Madu kok. Udahnya biasa-biasa aja Bu Haji, tenang-tenang aja gitu. Iya ya.
Didukunin kali, makanya nurut aja.
Aja belanja. Mau belanja apaan? Seger amat kelihatannya nih muka. Bisa aja.
Bu Haji, minta teh yang paknya besar ya. Terus gula, kecap manis 5.
Haji, rumahnya dikontrakin? Iya. Kemarin mau dikontrak saudara saya, katanya nggak boleh, mau dijadikan.
Gudang. Eh, sekarang malah dikasih orang lain. Yang ngontrak teman saya nggak bisa nolak.
Sulam gendong ya, mau ya. Iya.
Digendong Om Culam.
Tuh kan lihat deh.
Jangan-jangan itu istri simpanannya Bang Sulam. Maklum.

kerjaanku begitu berhati hati teman juga ga eighteen rezeki ya pegang aja naturnya baju bond sedih aja baiknya kamu teriakan itu parrito wayigosii
Sulamnya aja kurang ajar, kagak jujur. Coba bertahun-tahun dia setia nemenin dari miskin.
Eh, udah kaya dia selingkuh. Mungkin dia dinikahin, Bu Haji. Itu juga namanya selingkuh juga. Lalu dia.
Kagak jujur. Tuh, Abah tuh jelek-jelek, setia dia. Kayak suami saya setia, Bu Haji. Ah, yang bener nih. Kemarin kita lihat gandeng orang di situ. Eh, maaf, nggak bercanda.
Rumah kalau nggak ditepatin gampang rusak, Roh. Biarin aja dia di situ, biar ada yang rawat. Boleh juga.
Tuh rumah tuh membawa rezeki, tau nggak? Siapa tahu nanti si Sobari bisa naik haji juga. Rumah lah bawa rezeki, mak bisa aja. Mak nih naik haji bukan.
Lantaran rumah, lantaran.
Mak rajin sholat tahajud, puasa Senin Kemisnya nggak putus. Tuh, sama sedekahnya cukup terus.
Depan. Aye, suruh aja dia begitu. Lu bilang sama dia, lu ajarin dia. Terus Bang, kalau kita butuh duit,
Jual rumah itu gimana, Bang? Ya tinggal bilang aja, apa susahnya sih? Rumah-rumah kita. Dia pasti.
Kayaknya nggak setuju ya rumah itu dipinjemin sama temennya Sulam ya.
Iya, Mak. Kayaknya di sininya Roh tuh nggak enak. Ya, mudah-mudahan nggak ada apa-apa ya, Mak ya.
Ya, lo bantu ya.
Di madu kok wajahnya biasa-biasa aja Bu Haji, tenang-tenang aja gitu. Iya ya.
Didukunin kali, makanya nurut aja. Belanja belanja. Mau belanja.

Bu Haji, minta teh yang paknya besar ya. Terus gula, kecap manis 5, sama kecap asin 5.
Udah berapa bulan tuh anak. Anak siapa? Ya itu anak yang suka digendong sama si Sulam di rumah yang dulu.
Pasti ada angin busuk dari tokonya Haji.
Dikunci sih? Eh, buka dong. Nggak baik, Roh. Pulang-pulang langsung ngunci pintu.
Ada apa sih?
Tanyain dong, kenapa dia Lam?
Katanya. Iya, ini lagi ditanyain, Mak. Ya udah cepetan. Ayo cepetan tanyainnya.
Jangan-jangan deh pusing kali, sakit kepala, apa deh kehilangan duit kali di jalan. Bukan.
Habis belanja dia. Pasti nih ada berita yang nggak beres waktu dibelanja.
Pokoknya Rum gak mau buka pintu.
Sebelum abang bilang terus terang, anak siapa yang ada di rumah lama kita, Bang?
Abang sengaja kan pinjemin rumah ke Sobari?
Biar bisa nyimpan anak itu dari hasil hubungan gelap dengan perempuan itu kan, Bang?
Itu nggak bener roh.
Itu cucunya Sobari, teman lama gue.
Kalau lu nggak percaya, lu tanya langsung deh sama orangnya.
Tapi Sobari, Haji Maimunah juga bilang.
Kalau abang tuh benar-benar sayang sama anak itu, Bang.
Itu nggak bener, Roh, nggak bener.
Abang ngajak orang pergi haji udah gitu nyuruh orang buat bohong.
Sobari itu temen lama abang, temen dekat abang.
Apa nggak tega dia tinggal sama keluarganya?
Tidur numpuk di petakan kontrakan.
Udah kayak pepesan ikan.
Udah gitu buat bayar kontrakan dia susah.
Nggak salah dong kalau abang nyuruh dia tinggal di rumah kita yang kosong.
Rom memang pantas dimadu, Bang.
Diam-diam abang punya simpenan, lu nggak mau, Bang.
Rob, bukain pintunya.
Nih, mak mau masuk mau ngomong sama lu.
Orang gak mau dimadu.
Lebih baik lo diceraiin aja, Mak. Nggak mau.
Abang pilih perempuan itu aja.
Abang berani sumpah.
Abang gak pernah tuh main api di belakang roh.
Abang gak pernah tuh kepikir mau ngeduain Roh sampai perempuan lain.
Abang udah bersyukur banget punya bini soleha kayak Roh.
Soal anak itu bukan urusan kita.
Nggak bisa tuh kita ngejiplak begitu aja.
Kayak naruh bubur ke dalam mangkok.
Anak tuh amanah, Rob.
Kalau kita belum dikasih anak dari Allah.
Itu namanya Allah belum percaya sama kita.
Bakal ngejaga tuh amanat dengan benar.
Berarti kita harus koreksi diri.
Masih banyak kekurangan dalam diri kita.
Kalau orang lain punya, kita nggak punya.
Siapa tahu sekarang nggak ada ya, besok-besok nongol.
Kayaknya lagi serius ya.
Sampai di luar kagak ada orang.
Dapat omongan dari seberang sono.
Katanya gue selingkuh.
Udah gitu katanya gue udah punya anak.
Ngapain sih Empok dengerin omongan orang kagak benar?
Mending kalau urusannya langsung selesai.
Kalau Mpok tambah sakit hati.
Tambah ribut sama Bang Sulam.
Emang Mpok udah siap?
Pisah dari Bang Sulam?
Emang Mpok udah siap ditinggalin Bang Sulam?
Mendingan empok ambil air wudhu.
Biar kagak denger omongan orang yang kagak benar.
Insya Allah abang janji, insya Allah.
Kalau perempuan itu bukan bini keduanya abang.
Emang nih kalau gas udah bocor.
Baunya kagak enak.
Kalau kena api.
Udah gampang meledak dah.